Udah Mama diusir kayak gembel dari hotel. Papa nggak tahu hilang ke mana. Ternyata Papa ada di penjara. Papa datang ke sana itu kan mau minta uang.
Sama Jody, dia kan janji mau bayarin dana-dana hotel kita semua. Apa?
Selama ini Papa minjem uang Jody, Papa minta Jody yang bayar semua biaya hotel. Papa, Papa tuh... Kenapa lagi?
Pasti Papa bikin masalah, kan? Papa kamu tuh datang ke rumah terus ketemu sama Mama. Kok bisa?
Nekat itu sih ya. Udah deh, mulai dari sekarang kamu nggak.
Usah bantuin papa lagi ya. Ya udahlah, gampang lah masalah itu. Terus Nona gimana Nona? Apa sekarang dia punya
Pacar baru lagi. Soalnya aku tuh mulai agak-agak curiga dengan gerak-gerik dia belakangan ini. Kesempatan banget.
sampai jumpa di video selanjutnya
Harus tetap bantuin aku ya. Bantuin aku untuk cari tahu siapa sebenarnya cowok-cowok yang dekat.
Sama Winona. Ini susah nih punya pacar cantik nih jadi seperti ini nih. Ah, beruntung banget sih jadi
Pacar kamu, nggak deg-degan kayak aku sekarang. Sembarangan aja Jody nyamain.

sampai jumpa di video selanjutnya
Bagus kalau kamu sadar. Bagus. Dan perlu kamu ingat satu hal. Yang punya masalah dalam hidup ini bukan cuma kamu. Aku juga punya.

Sama Nona udah cukup sampai di sini. Aku harus mikir cara gimana supaya Tanya.

Sakit, Ma. Biarin! Udah Mama diusir kayak gembel dari hotel. Papa nggak tahu hilang ke mana. Ternyata Papa ada di penjara. Papa datang ke sana itu kan mau minta uang sama Jody. Dia kan janji.
Mau bayarin dana-dana hotel kita semua. Apa? Jadi selama ini Papa minjem uang Jody, Papa minta Jody yang bayar semua biaya hotel?
Papa tuh bener-bener udah malu-maluin keluarga kita, tau gak?
Sekarang muka Nona mau ditaruh di mana?
Bagus, bagus sekali.
Reuni keluarga yang sangat mengharukan.
Winona, kamu itu kan perempuan juga, ya kan?
Punya anak laki-laki satu-satunya?
Menikah dengan perempuan yang seperti kamu.
Punya mertua seperti papa dan mama kamu.
Irwinsyah, seharusnya kamu itu malu sama diri kamu sendiri.
Masa sih anak kamu yang perempuan itu kamu gunakan sebagai alat untuk menipu anak saya?
Saya tidak separah kamu.
Jangan sok suci deh, Herlambang.
Kamu itu nggak level dengan saya.
Di dalam pikiran saya itu tidak pernah terbesit sedikit pun.
Untuk menjual anak saya demi kepentingan harta.
Kamu nggak lebih.
Mama, Mama, Mama, udah, Ma. Like.
tidak mai umur saya
kau tidak meminta precis
Dan lagi pula,
Saya ingin tanya, mana cincin yang kamu janji kamu mau balikin itu?
Ya ampun, suamiku. Aku nggak tahu kalau dia benar-benar menyembunyikan ini untuk aku.